Mas Al kok gak ada kabar ya?
Diangkat sih?
Sekali lagi deh.
Tetep gak diangkat loh.
Terus istirahat ya.
Kamu kecapean banget loh ini.
kayaknya mendengar itu
Mataku.
Ku sampaikan cinta ini.
Cinta kita, ku tak akan.
Mas. Aku gak bisa ngeliat kamu menderita.
Nunggu jawaban aku.
Bersamanya. Ku ingin habiskan nafas ini Berdua dengannya. Aku izinin. Jangan rubah takdirku, satukanlah.
Aku ngizinin kamu.
Untuk ngebantu kesembuhan Bella.
Kamu bantu Bella.
Udah sembuh.
aku yakin ini akan gagal
Saya cinta sama kamu.
Aku sangat mencintai kamu. Takdirku, satukanlah.
Hatiku dengan hatinya. Bersama sampai akhir.
Aman, gak ada yang mencurigakan.
Gak mungkin ini rumah bosnya Iqbal.
Rumah ini terlalu kecil buat jadi rumah bosnya.
Ini gue yakin bosnya bukan orang sembarangan.
Rumah ini pasti cuma rumah persembunyian Iqbal.
Ya, tapi seenggaknya gue udah tahu tempat persembunyiannya.
Sekarang gak usah susah lagi untuk mencari dia.
Tapi sekarang apa yang harus gue lakuin ya?
Mas, jalan lagi ya.
mas soalnya kok gak ada kabar ya
Kok nggak diangkat sih?
Sekali lagi deh.
Tetap.
gak ada apa apa
Diangkat loh.
Terus istirahat ya.
Kamu kecapean banget loh ini.